Kita elaborasi lebih lanjut bagaimana kemudian jelang kebebasan Abu Bakar Ba'asyir bebas murni dinyatakan.
Kita sudah terhubung lewat sambungan Zoom dengan juru bicara BNPT Brigjen Pol Edi Hartono.
Selamat sore Pak Edi.
Selamat sore, Mas. Assalamualaikum.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Terima kasih Pak sudah bergabung dengan kita.
Pak Edi, langsung saja, meski sudah dinyatakan bebas murni esok hari.
Tapi kemudian pertanyaannya masih muncul, Pak.
Posisi ABB ini di tengah masyarakat dinilai pro dan kontra karena.
Anggapannya soal ideologi ini masih berpotensi membahayakan.
Bagaimana kemudian memahami soal ini, Pak Edi?
Ya, tentunya Abu Bakar Ba'asyir kan sudah menjalani hukuman ya.
Sejak 2011 diputus oleh Pengadilan Negeri Jakarta Selatan selama 15 tahun.
Nah, kemudian di dalam
Pelaksanaannya, karena Pak BD ini dikenakan peraturan pemerintah nomor 28 tahun 2026.
Di mana ABB mendapat hak ya, yaitu remisi.
Jadi selama 15 tahun ekspresi akhirnya sesuai perhitungan keluaran narapidana.
Mestinya dijadwalkan 2025. Oke.
Dapat remisi itu totalnya selama 56 bulan.
Sehingga otomatis nanti insya Allah 2011 itu Januari akan bebas gitu Pak.
Sehingga bebasnya ABB ini merupakan hak juga dari warga warga binaan.
Dan tentunya kalau dikaitkan dengan tugas pokok, fungsi dan perannya BNPT,
Sesuai Undang-Undang Nomor 5 2018.
BNPT akan terus melaksanakan program deradikalisasi.
Pak Edi, sebelum lebih lanjut soal program tersebut, kita ingat kembali 2019 kan memang sempat dibebaskan dengan prasyarat.
Ada ikrar setia kepada NKRI, tapi kemudian ini ditolak.
Apakah kemudian dengan status bebas murni ini komitmen itu juga akan diyakini dijalankan oleh ABB, Pak?
Ya, ini perlu dijelaskan.
Koordinasi BPT dengan Dirjen Pemasyarakatan bahwa ABB ini diterapkan PP 28 ya, nomor 28 tahun
Dan tidak dikenakan PP nomor 99 tahun 2012.
Karena Habibie kan tahan 2009.
Jadi sebelum berlakunya tentang PP 99 ini.
Tentang perubahan kedua.
Undang-Undang Nomor 32 Tahun 1999 tentang tata cara syarat pelaksanaan hak warga binaan pemasyarakatan.
Nah, persyaratannya kalau di PP 28 itu dia tidak dipersyaratkan ya untuk menyatakan ikrar NKRI.
Namun syaratnya adalah bahwa ketika dapat remisi atau setelah melaksanakan sepertiga dari ketentuan.
Pidananya, dia mendapatkan remisi. Nah, oleh sebab itu dia dikenakan PP 28 karena.
dia mendapatkan remisi

Kan berlakunya 2012 sehingga tidak diberlakukan PP 9 yang disyaratkan dia harus menyatakan secara formil, harus menyatakan cinta kepada NKRI begitu.
Dan sudah dinyatakan, Pak ya?
Belum Pak, belum. Artinya.
Tidak dipersyaratkan untuk perlu menyatakan NKRI.
Sehingga karena PP 28 tadi itu bahwa karena berlakuan baik sehingga dia mendapatkan remisi.
Oke, artinya ada perubahan begitu ya.
Oke, Pak Edi, amanat undang-undang kan memang deradikalisasi ini akan kembali dilibatkan ya.
ABB akan menjadi mitra.
Ini potensinya bagaimana?
Apakah membacanya sebagai mitra untuk program deradikalisasi atau justru sebagai ancaman nanti?
Tentunya Pak, ini adalah kewajiban negara ya, karena ini sudah diamanatkan oleh Undang-Undang Nomor 5 2018, karena deradikalisasi itu adalah merupakan bagian dari upaya pencegahan.
Nah, pencegahan itu ada tiga, Pak, yaitu kesiapsiagaan nasional, kontra radikalisasi, dan deradikalisasi.
Di mana deradikalisasi itu disarankan kepada tersangka, terdakwa, terpidana, narapidana, mantan narapidana, atau orang atau kelompok yang sudah terpapar paham radikal terorisme.
Oke Pak, bicara potensi berkembangnya jaringan pengikut ABB ini kan kemarin kita tahu bahwa dari pengakuan para Wijayanto ya kalau saya tidak salah.
Dia mengatakan kalau alih kepemimpinan dari jaringan ini cukup solid.
Artinya suntikan ideologi radikalisme ini masih terus disebarkan.
Apa kemudian strategi dari BNPB atau langkah langkah untuk mencegah hal ini masih tetap dalam pantauan begitu, Pak?
Tentunya BNPT sesuai tugas fungsinya, yaitu mengkoordinasikan aparat penegak hukum.
Dari tahap pra adjudikasi, adjudikasi sampai pasca adjudikasi.
Artinya tahap penyelidikan, penyidikan, penuntutan sampai penempatan narapidana BNPT mengkoordinasikan.
Dan kita ketahui bersama bahwa saat ini aparat penegak hukum dalam hal ini di Polri, Densus 88 telah melakukan upaya pencegahan itu.
Sehingga ketika jemaah Islamiyah ini merupakan background daripada BB, merupakan mantan amirnya atau pimpinannya.
Sejak 2008 kan sudah ditetapkan sebagai organisasi terlarang.
Namun demikian, dalam pernyataannya mereka terus melakukan pembaruan, termasuk juga pergantian amirnya.
Mereka tetap secara otomatis gitu loh.
Artinya generasinya, apalagi tertangkapnya Para Wijayanto 2019.
Itu diketahuinya mereka melakukan pembaruan.
Pembaruan terhadap PUPJI-nya, Pedoman Umum Perjuangan Jemaah Islamiyah. Demikian, Mas.
Apa kemudian spesifikasinya untuk menjalin keterhubungan atau komunikasi dengan Ba'asyir dan juga memantau sel sel barunya ini?
Seperti apa bentuk pengamanannya atau apa ya, intelijennya bagaimana begitu Pak?
Ya tentunya aparatur penegak hukum.
Dan kementerian terkait di bawah koordinasi BNPT tetap melakukan komunikasi, Pak ya.
Istilahnya mungkin istilahnya soft approach ya, pencegahan.
Tetap kami dari BNPT akan komunikasi dengan pihak keluarga, pihak pengacara, bahkan kepada pihak AB sendiri. Ya.
Selama ini kan karena pertimbangan remisi itu kan syaratnya adalah perlakuan baik.
Ya, karena di dalam lapas, karena ABB juga bisa dikomunikasikan dengan baik.
Layak untuk dapat remisi.
Nah, itu salah satu penilaian-penilaian yang dibangun ya Pak ya oleh rekan-rekan kami yang dari Dirjen Pemasyarakatan.
Sehingga itulah perhatian negara untuk setiap hak sebagai warga binaan pemasyarakatan.
Oke, baik Pak. Kenapa kemudian ini menjadi penting komitmennya? Karena memang secara personal mungkin orangnya tidak berbahaya.
Tapi ideologinya ini yang akan bisa terus dipantau karena memang cukup membahayakan begitu dengan adanya sel sel baru.
Atau pergantian amir yang sampai saat ini masih terus berlangsung.
Komitmen itu yang kita inginkan sehingga kemudian tidak ada lagi aksi aksi teror yang terjadi di tanah air.
Terima kasih Pak Edi sudah bergabung dengan kita sore ini.
Terima kasih, Mas. Sore.